Aduh, duh, duh, duh, duh.
Itu kayak mobil bokapnya Reva kan?
Itu tuh, lihat tuh, tuh.
Ada Adriana di sini.
Itu lihat aja tuh.
Dia ngumpet dari kita.
Ian belum sarapan.
Jadi dia terlalu besar suaranya.
Boy, sekarang waktunya kita berangkat ke Olimpiade Matematika.
Loh, tapi kan kita harus belajar dulu, Pak.
Saya udah
Izinin kamu sama guru yang ngajar di kelas kamu.
Udah gak ada waktu, Boy. Yuk.
Oh, ya udah.
Kalian, gue cabut dulu ya.
Gue yakin lu pasti menang di Olimpiade Matematika ini.
Doa gue selalu menyertai lu, Boy.
Boy, sampai ketemu di balapan ya.
Thanks ya. Kasih semangat buat Boy.
Gue rencananya hari ini juga gue daftar ke asrama.
Jadi ntar bokap gue jemput.
Dan semester depan mungkin gue udah gak di sini lagi.
Demi apa?
Iya, Ra, sekolah nggak ada lo tuh gak rame.
Kan udah ada Haikal.
Iyo, Re.
Tapi Rek, jangan lupain gue ya.
Gue juga gak bakal pernah lupain lo kok.
Iyalah, gue gak mungkin lupain kalian semua.
Kalian tuh berarti banget di hidup gue.
Sahabat gue satu-satunya.
Kalian semua maksud gue.
Jarang banget gue ketemu temen kayak lo.
Gue jadi pengen nangis.
Sedih banget.
Gue kayaknya juga nggak mau terlalu pikir panjang deh.
Boy aja cuek sama gue.
Dan lebih baik juga gue gak usah mikirin dia dulu.
Gak gitu kok, Re.
Kemarin dia datang ke rumah gue nyariin lo.
Tapi sayangnya lo udah dijemput sama papi sama mami tiri lo.
Boy datang?
Iya, dia tuh kemarin datang ke rumah telat.
Karena di jalan dia dikejar-kejar sama anak geng Menteng.
Lo lurusin semuanya.
Biar lo yang juga tenang.
gue mau ambil gambar
Ini.
Semalam gue diam-diam ambil gambar ini.
Lagian juga gak penting-penting banget.
Gue kayaknya juga gak jodoh deh sama Boy.
Selamat pagi anak-anak semua.
Gimana kalau kita jemput Reva ke kelasnya?
Aku tunggu di sini aja gak apa-apa ya?
Kalau begitu kamu tunggu di sini ya, sayang ya.
Sayangnya gue itu hanya untuk Boy.
Buat Mas B.
Makan tuh cinta buta.
Di sekolah ini pasti Boy juga di sekolah ini kan udah pindah.
Ah, udah lama gak ketemu Boy.
kangen sih boy
Banget sama dia.
Kalau gue ketahuan sama Boy, gue ke sini sama Mas B, ketahuan dong.
Jadi begitu ya.
Aduh, duh, duh, duh.
Itu kayak mobil bokapnya Reva kan?
Ada Adriana di sini.
Itu lihat aja tuh.
Dia ngumpet dari kita.
Lucu banget ya kelakuannya.
Dia nggak tahu aja.
Foto apaan?
Ya tahu kalau kita udah tahu dia nikah sama bokapnya Reva.
Mobil keren banget ya kau.
Gue baru lihat mobil kayak gini di sekolah kita.
Kalau gue pakai di mobil nih.
Cewek-cewek mau pada nempel sama gue.
Wah, ya pastilah.
Apalagi gue yang pakai.
Gue bakal dapetin cewek ABG.
Kayaknya kita nongkrong di sebelah situ enak kali kali sambil mandangin mobil keren ini.
Mobil itu keren ya.
Kapan gue kebeli mobil gitu aja?
Tunggu jadi mantunya maknya Meli.
Mantu ningrat dong.
Kentut di sini boleh nggak ya?
Siapa tahu tikus kabur kan?
Sayang kal, masa kentut gue buang sembarangan, mubazir keles. Mau makanan.
Hei, kok kalian malah pada nangis-nangis gini sih? Kan masih lama juga. Masih UAS dulu. Tapi tetep aja, UASnya kan seminggu lagi. Berarti kita ngeliat
Cuma tinggal seminggu lagi dong, terus udah gitu nggak ketemu lagi. Semoga lo gak pindah, Re. Ayo. Udah ya. Ayo. Hati-hati ya, Re. Aduh. Enggak.
Bikin aku sedih tuh.
Reva bener-bener udah gak.